Sudah lebih dari 8 bulan kita berjuang menghadapi pandemi COVID-19.
Segala daya dan upaya sudah dikerahkan supaya kita bisa pulih dan hidup normal lagi ya.
Dan masyarakat Indonesia saat ini ternyata cukup optimistis nih bahwa Indonesia khususnya dalam sistem ekonomi akan kembali pulih.
Nah, optimisme bangsa Indonesia pulih dari pandemi.
Kami hadirkan pemaparannya untuk Anda.
Kita buka data-datanya.
Yang pertama ini dia, melansir data survei perusahaan konsultasi dan riset pasar multinasional atau Ipsos.
Kita lihat bagaimana sih optimisme warga terhadap pulihnya ekonomi.
Kita lihat ada sejumlah negara di sini.
Ada Indonesia, Malaysia, kemudian Filipina, ada Singapura, Thailand dan juga Vietnam.
Dalam survei ini, yang pertama kita ke Indonesia terlebih dahulu.
Kalau kita lihat di Indonesia nih pada survei yang digelar bulan September ini.
Bahwa Indonesia akan segera pulih dari pandemi COVID-19.
Khususnya di bidang ekonomi.
Kalau Indonesia bisa segera bangkit, bisa segera pulih akibat terdampak COVID-19.
Nah, berikutnya kita lihat adalah Malaysia.
Sementara kalau kita lihat di sini adalah.
Sedangkan kalau kita lihat di Singapura.
Sangat optimis dan juga optimis terhadap pemulihan ekonomi di sana.
Kemudian Vietnam, kita lihat ini nyatanya cukup tinggi sekali.
Warganya sangat optimistis.
Bahwa negara mereka akan mengalami pemulihan ekonomi dengan cepat.
Padahal kalau kita lihat Indonesia ya ada 600 ribu per 10 Desember 2020 yang terjangkit COVID-19.
Harusnya juga dibarengi dengan pengetatan protokol kesehatan ya.
Jadi kita bisa segera maju.
Bisa segera menormalkan kembali aktivitas aktivitas ekonomi yang terjadi di Indonesia.
Oke, berikutnya kita lihat ini dia.
Yang kedua, kalau kita lihat tadi ya optimisme.
Ternyata warga plus 62 ini cukup percaya diri.
Sangat optimistis bahwa ekonomi Indonesia segera pulih.
Tapi sejujurnya kalau ditanya apa sih yang bikin mereka optimis?
Bantuan pemerintah ternyata ini juga mendorong pemulihan ekonomi.
Jadi dalam laporan yang berjudul Living in Crisis, Mess Up and Moving Forward in Southeast Asia.
Bantuan pemerintah ternyata mengambil peran penting tumbuhnya optimisme warga.
Ada beberapa poin yang di highlight dalam survei ini mendapatkan respon yang cukup positif dari masyarakat.
Salah satunya kita lihat warga menyambut dengan baik adanya program prakerja.
Yang diinisiasi oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Kemudian kalau kita lihat yang berikutnya ini dia.
Ada bantuan pemerintah terhadap dunia usaha lewat stimulus kalau ini ya.
Dianggap bisa mendorong optimisme warga dalam menghadapi COVID-19 ini.
Jadi bantuan ini ternyata juga cukup mendongkrak.

Dari masyarakat.
Dan yang sekarang jadi apa ya, perbincangan, jadi sorotan, jadi highlight adalah pengadaan vaksin COVID-19.
Yang dilakukan oleh pemerintah mengupayakan proses vaksinasi ini bisa segera dilakukan.
Bahkan Presiden Jokowi mengatakan akhir tahun 2020 prosesnya harus sudah dilakukan ya.
Tapi nyatanya yang paling berpengaruh terhadap peningkatan optimisme warga.
Terhadap pulihnya ekonomi adalah bantuan pemerintah terhadap UMKM Indonesia.
Oke, selanjutnya kita lihat yang ketiga.
Ini dia sejumlah harapan ya yang menjadi highlight dalam survei Ipsos.
Kalau tadi sudah ada optimismenya, ternyata masih ada harapan-harapan dari warga supaya bisa lagi mendorong percepatan pemulihan ekonomi di Indonesia.
Saja sih harapannya?
Jadi kalau dilihat di sini pendistribusian vaksin, kemudian pelaksanaan protokol kesehatan yang ketat diharapkan bisa dilakukan terus oleh pemerintah.
Artinya kesehatan tetap jadi prioritas di atas segalanya.
Nah, kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, ada Malaysia, kemudian Filipina.
Ada Singapura, kemudian.
Ada Thailand dan juga Vietnam ini semua responden nampaknya hampir meminta pemerintahannya untuk terus meneruskan fokusnya melindungi warga dari COVID-19.
Di sana cukup rendah ya dibandingkan negara-negara lainnya di Asia Tenggara.

Nah, pandemi jelas berdampak pada semua sektor, tinggal bagaimana sih kita memperkuat kemampuan diri dan juga bertahan di tengah keterbatasan.
Merawat optimisme di tengah pandemi juga menjadi kunci agar kita semua bisa bangkit kembali.